Alia benar-benar keterlaluan. Nggak bisa dong Papa nyalain Alia. Yang salah juga Milo. Kenapa juga mesti berbohong?
Sama pacar sendiri, pakai ngaku-ngaku mau meeting sama klien. Oh, jadi mama yang ngadu sama Alia?
Kamu pikir aku babysitternya apa?
Kak, udah deh Kak, please ya.
Aku lagi nggak mau berantem.
Aku mau nanya baik-baik, Mita mana?
Gak penting ya nanya.
Semua cowok di dunia ini kayaknya peduli banget sama cewek itu.
Tolong buka, Mit. Mit, kamu harus dengar penjelasan aku.
Itu Milo ngapain sih malam-malam gedorin kamar orang, Pak?
Enggak, ah, Mama ngantuk.
Mit, aku tahu kamu marah sama aku, Mit.
Tapi tolong buka, aku mau jelasin.
Kamu nggak punya malu ya?
Aku ada urusan sama Mita, Pa, Ma.
Kamu kok kasar sih sama Mama?
Ini nih, kebiasaan gaul sama orang kampung ketularan kan jadinya.
Dengerin Papa ya.
Penghuni rumah ini adalah orang baik-baik.
Orang yang punya manner.
Pantas nggak adik ipar gedor pintu kakak ipar malam-malam begini?
Aku harus ngejelasin sesuatu sama dia, Pa.
Mit, aku mau minta maaf atas kejadian tadi.
Ada apa, Mi?
Cerita sama Papa.
Kamu diapain sama Milo?
Kamu nggak usah takut, di rumah ini tidak ada yang berani marah sama kamu.
Tadi waktu aku di restoran, tiba-tiba Mbak Alia datang, Pak.
Terus dia nampar aku.
Alia benar-benar keterlaluan.
Yang salah juga Milo.
Kenapa juga mesti berbohong sama pacar sendiri?
Oh, jadi mama yang ngadu sama Alia?
Eh, dengar ya.
Udah jelaskan maksud mama apa?
Penting nggak sih berbohong sama pacar sendiri? Demi kakak ipar, iya?
Udah diam semua.
Pokoknya mulai sekarang Mita tidak boleh keluar rumah tanpa sepengetahuan Papa.
Dan Papa tidak ingin Mita dipermalukan.

Papa tidak mau dengar alasan apa pun juga. Udah sekarang bubar.
Bikin malu, malam-malam bikin ribut.
Mita, kamu juga ya.
Kamu istirahat, kasihan Vino kan?
Papa nggak capek ya?
Mama tuh capek.
Capek sekali dengan semua masalah yang ada di rumah ini.
Papa sudah tahu arah pembicaraan Mama.
Dan Bapak tidak akan menyalahkan Mita sedikit pun, Ma.
Sebenarnya sih tadi kan.
Papa nggak harus ngebentak Milo.
Milo kan bukan anak kecil lagi, Pak.
Mama belum selesai ngomong, Pa.
Mama punya solusi.
Gimana kalau seandainya papa memberikan uang dalam jumlah yang besar?
Kepada Mita dan bayinya.
Terus suruh mereka pergi.
Dengan kita semua masalah terselesaikan.
Jadi mama menyuruh papa mengusir menantu papa sendiri.
Dan Mama tega.
Supaya Papa mengusir cucu Papa sendiri.
Papa tidak ragu lagi.
Kalau Vino itu adalah cucu papa.
Dan Mita adalah anggota keluarga kita.
Terserah Mama suka atau tidak.
Papa sadar nggak sih, Pa?
Papa itu udah dibutain sama air matanya Mita.
Dan Mama juga sudah dibutakan oleh kebencian yang tidak beralasan, Ma.
Mita dan Vino akan mendapatkan bagian yang sama.
Sama seperti anggota keluarga yang lain.
Dan mama atau siapa pun.
Yang di rumah ini.
Pintu rumah ini terbuka lebar.
Dan silakan pergi.
Papa tega ngusir Mama?
Mama punya masalah dengan Mita dan Vino?
Ya nggak ada yang Bapak usir.
Ah, udahlah.
Yang murahan. Aduh, kamu tahu nggak?
Papa itu terlalu percaya sama Mita sama Vino.
Dan ini bahaya.
Karena jatah warisan kita itu akan semakin sedikit.
Kenapa bisa-bisanya Papa lebih memilih perempuan itu dibanding kita?
Papa sampai rela ngusir kita di rumah ini, Ma.
Enggak bisa. Aku nggak terima, Ma.
Terus gimana?
Kita harus bikin rencana yang jauh lebih spektakuler dari sebelum-sebelumnya.
Gue nggak boleh nyerah begitu aja.
Alia itu punya 1000 cara untuk menaklukkan laki-laki seperti Milo.
Ya, aku tahu kamu masih marah sama aku kan?
Makanya aku datang ke sini, aku mau minta maaf.
Kamu gak salah kok, Mil.
Gak ada yang perlu dimaafin.
Aku mau minta maaf atas perlakuan Alia semalam.
Dan dia udah membayar kesalahannya kok.
Aku udah putusin dia semalam.
Dan sekarang antara aku dan Alia udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Lebih baik kamu jauh dari aku, Mil.
Masih marah sama aku, Mit?